Bagi warga Kampung Mulyorejo Baru Selatan RT 4 Surabaya, Jawa Timur.
Semarak hari Lebaran tetap mereka rasakan saat bersilaturahmi di Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah secara virtual.
Di masa pandemi COVID-19 ini, seluruh warga RT tidak ada yang pulang kampung.
Maka sebagai gantinya, mereka berkumpul dan bersilaturahmi bersama secara online.
Ide ini diwujudkan untuk mengobati kekecewaan warga yang tidak bisa pulang kampung.
Sedih sih rasanya, soalnya kan nggak bisa ketemu langsung gitu ya, nggak bisa salim-salim sama om, sama tante.
Tapi juga seru kalau misalnya video call bisa rasa kangennya nambah gitu.
Keluarga bergantian menyapa sanak saudara dengan video call di tempat yang sudah disediakan di balai RT.
Kursi, tripod, dan lampu didesain untuk digunakan keluarga yang melakukan video call.
Tahun ini menjadi kali kedua warga di RT ini merayakan Idul Fitri tanpa bisa mudik ke kampung halaman.
Namun warga tetap optimis pandemi akan segera berlalu dan mereka bisa kembali merasakan pulang kampung.
Selain saling menyapa melalui video call, mereka juga berbau dengan makan bersama.
Walau tetap harus menjaga jarak dan menggunakan masker.
Tradisi silaturahmi saling bermaafan juga dilakukan warga Kampung Ayodhya Pala.
Kelurahan Kerobokan, Kota Semarang, Jawa Tengah.
Usai melakukan sholat Id,
Warga saling menyapa dan mengucapkan selamat Idul Fitri, maaf lahir batin dengan tetangga.
Pandemi yang masih belum usai membuat warga tetap menjalankan tradisi ini.
Namun sambil menerapkan protokol kesehatan.
Yakni dengan memakai masker dan tidak melakukan jabat tangan.
Warga juga diminta untuk terus berjalan sehingga tidak membuat kerumunan di satu titik.
Untuk masa pandemi ini, Pak, yang membedakan apa, Pak?
Ya, kita kan pakai masker, terus jaga jarak, tidak bersalaman langsung.
Kita hanya bersentuhan jari gitu aja cukup.
Pokoknya hati ke hati kita sudah saling memaafkan gitu, sudah cukup saya kira.
Dengan menerapkan model silaturahmi yang sesuai dengan protokol kesehatan seperti ini.
Warga mengaku merasa aman dalam menjalankan tradisi ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.